Sebuah benda yang mencurigakan yang diletakkan di depan sebuah gereja menggegerkan warga Taman Sari, Jakarta Barat.
Sementara itu, sebuah toko alat tulis di Kota Makassar, Sulawesi Selatan diteror dengan lemparan bom molotov.
Selasa malam, warga Taman Sari, Jakarta Barat digegerkan sebuah benda mencurigakan yang ditinggalkan di depan Gereja Kristus Yesus, Jalan Mangga Besar.
Menerima laporan adanya benda mencurigakan, petugas dari kepolisian sektor Taman Sari langsung mengevakuasi warga sekitar dan mengosongkan area tersebut.
Polisi juga memasang garis polisi dalam radius 50 meter dari benda tersebut.
Khawatir adanya bahan peledak, polisi menerjunkan petugas penjinak bom dari tim Gegana Polri.
Menurut keterangan Kapolsek Taman Sari, AKBP Ruli Indra, setelah dideteksi menggunakan sinar X,
Ternyata tas berwarna hitam tersebut hanya berisi.
Sejumlah barang bekas.
Selain mengevakuasi tas tersebut, polisi juga mengamankan seorang pria yang diduga meletakkannya.
Di Kota Makassar, Sulawesi Selatan, sebuah toko alat tulis dan kantor atau ATK dilempar bom molotov oleh orang tidak dikenal pada Rabu dini hari.
Akibatnya sejumlah barang di dalam toko yang berada di Jalan Sultan Alauddin II Tamalate ini rusak dan terbakar.
Menurut pemilik toko,
Hamsir, saat kejadian ia tengah bekerja di dalam toko.
Tiba-tiba dua orang mengendarai motor berboncengan melempar sebuah bom molotov.
Petugas Polsek Tamalate langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Panit 2 Reskrim Polsek Tamalate Ibda Sugiman mengatakan, korban telah 3 kali mengalami aksi teror dalam 7 bulan terakhir.
Hingga kini polisi masih mendalami kasus ini dan mengumpulkan keterangan saksi serta barang bukti lain untuk mengungkap pelaku.
Sementara itu, sebuah granat ditemukan di depan salah satu rumah di perumahan Lebak Indah Regensi, Tambaksari, Surabaya, Jawa Timur.
Granat tersebut ditemukan oleh petugas kebersihan Selasa sore.
Mendapat laporan adanya bahan peledak, polisi langsung menerjunkan tim Gegana Polda Jatim.
Menurut petugas keamanan perumahan, Dodi, granat ditemukan Sugiarso, petugas kebersihan yang sedang mengambil sampah.
Namun oleh Sugiarso, granat tersebut dibawa ke pos satpam.
Setelah dilakukan olah TKP, tim Gegana langsung mengevakuasi granat tersebut ke Polda Jatim.
Tim Liputan CNN Indonesia.